Rumah Sakit Umum Kabupaten Tangerang, Banten telah mempersiapkan ruangan pendingin atau cooling room vaksin COVID-19.
Dalam waktu dekat, awal bulan Desember, pihak rumah sakit siap menerima vaksin virus corona dari pemerintah.
Sebanyak dua unit cold chain atau lemari pendingin penyimpanan vaksin virus corona telah disiapkan oleh Rumah Sakit Umum Kabupaten Tangerang, Banten.
Masing-masing memiliki kapasitas 100 liter dan 1.250 liter yang disimpan di ruang instalasi farmasi dengan suhu minus 2 sampai 8 derajat Celcius.
Kepala Instalasi Farmasi Rumah Sakit Umum Kabupaten Tangerang, Yudi Murdianto menyatakan pihaknya telah siap untuk menerima dan mendistribusikan vaksin yang sesuai dan standar yang telah ditetapkan oleh pihak BPOM.
Insya Allah kami siap untuk menerima, menyimpan, dan mendistribusikan sesuai dengan standar yang sudah ditetapkan oleh BPOM, Badan Pengawas Obat.
Sejauh ini Pak, persiapannya udah berapa persen, Pak?
Untuk saat ini terkait dengan sarana prasarana, yaitu kulkas atau pharmaceutical refrigerator untuk menyimpan vaksin, insya Allah kita upayakan dalam waktu 2 minggu ke depan.
Kita sudah siap.